Dan aktivitas belajar jarak jauh ataupun daring pun ditetapkan untuk jenjang pendidikan PAUD.
Hingga sekolah menengah atas baik negeri maupun swasta.
Terhitung mulai Rabu 26 Januari hari ini, Dinas Pendidikan Kota Tangerang kembali mengizinkan kegiatan belajar daring.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Tangerang Jamaluddin mengaku
Hal ini bertujuan melindungi anak didik dari paparan COVID-19 dan menghindari klaster sekolah.
Pihaknya telah menutup 4 sekolah, yakni 2 SD maupun 2 SMP.
Karena adanya temuan kasus positif hasil surveillance acak Dinas Kesehatan.
Belum dapat dipastikan batas waktu pelaksanaan aktivitas belajar daring karena harus dievaluasi terlebih dahulu.
Hingga Rabu siang ada tambahan 209.
Kasus positif, sehingga total 1.028 kasus aktif terjadi di kawasan Tangerang. Kenapa demikian? Karena kesehatan dan keselamatan inilah kita utamakan. Kita selalu mengevaluasi kegiatan pembelajaran tatap muka terbatas kemarin dan hasil dari surveillance dari Dinas Kesehatan dan tracking.
Semuanya segala macam itu ternyata angka COVID-19 di Kota Tangerang ini semakin meningkat terus. Angkanya luar biasa. Sekarang aja udah posisinya di angka 297 dan ini luar biasa.
Jangan sampai anak-anak dengan pembelajaran tatap muka lalu menjadi klaster-klaster di sekolah-sekolah, baik jenjang PAUD, SD, dan SMP.